Undian berhadiah 35 ekor kambing dan 80 ekor ayam ini.
Disediakan bagi 1.500 peserta vaksinasi COVID-19.
Yang digelar serentak di tiga lokasi di Kabupaten Trenggalek Kamis siang.
Masing-masing lokasi berjumlah 500 peserta.
Di Pasar Pon, Pasar Bendorojo, dan kawasan wisata 360 Prigi.
Peserta yang berasal dari desa yang berzona oranye ini.
Mengantri di lokasi vaksinasi dengan dilayani petugas gabungan.
Dari Dinkes Trenggalek maupun kedokteran polisi.
Setelah mendapat vaksin, peserta diberikan kesempatan.
Untuk mengambil lot undian yang disediakan panitia.
Jika beruntung, peserta vaksin bisa membawa pulang kambing maupun ayam.
Bupati Trenggalek Muhammad Nur Arifin mengatakan.
Undian berhadiah ini untuk menyemangati masyarakat.
Agar mau menjalani vaksin.
Hari ke depan mekanismenya sistemnya drive thru.
Kemudian sebagai bentuk ucapan terima kasih kepada masyarakat.
Agar masyarakat juga ketertarikan untuk vaksinnya juga tinggi.
Kita memberikan oleh-oleh diundi dalam bentuk kambing, ayam.
Sehingga nanti juga bermanfaat untuk masyarakat untuk pemulihan ekonomi.
Program vaksinasi dengan iming-iming hadiah puluhan kambing ini.
Mendapat respon positif dari masyarakat.
Rencananya untuk apa?
Rencananya, program vaksinasi massal akan kembali dilanjutkan di beberapa tempat yang berbeda.
Partai Perindo menggugat undang-undang pemilu ke Mahkamah Konstitusi.
Mereka meminta periode masa jabatan Wapres tidak dibatasi.
Batas pendaftaran Capres-Cawapres adalah 10 Agustus 2018.
Artinya MK harus memutus perkara itu dalam waktu 3 pekan.
Berdasarkan peraturan MK nomor 1 tahun 2018 tentang persidangan MK,
Yang dikutip dari detik.com, jalan berliku harus ditempuh agar sebuah gugatan sampai diketok oleh MK.
Tahap pertama adalah sidang panel.
Tahap ini terdiri dari sidang pemeriksaan pendahuluan, sidang perbaikan permohonan,
Dan sidang pemeriksaan pokok permohonan dan atau pengesahan alat bukti.
Selanjutnya, tiga hakim akan rapat untuk menentukan apakah materi gugatan layak naik ke sidang pleno atau tidak.
Bila tidak layak, maka akan diputus perkaranya tidak diterima.
Bila dianggap layak, materi akan diputuskan naik ke sidang pleno.
Dan di tahap ini sidang mendengarkan para pihak, mendengarkan keterangan ahli.
Bila ahli lebih dari satu dan waktunya tidak cukup disampaikan dalam satu kali sidang,
Maka sidang akan ditambah lagi untuk mendengarkan ahli yang lain.
Dalam kasus sidang gugatan asusila dalam KUHP, MK menggelar sidang keterangan ahli lebih dari 15 kali.
Dan memakan waktu lebih dari satu tahun.
Tahap ini juga digelar sidang mendengarkan pihak lain dan sidang pengesahan alat.
Dan kemudian setelah sidang pleno digelar rapat permusyawaratan hakim untuk membuat keputusan.
Setelah itu dibuat draft untuk dibuat minutasi putusan.
Dan tahap kelima adalah pengetikan putusan.
Dalam praktiknya, pengetikan putusan tidak dibatasi waktu.
Dan tahap terakhir adalah sidang pembacaan putusan.
Dalam peraturan MK nomor 1 tahun 2018 tidak dibatasi waktu sidang.
Berbeda dengan sidang pidana dengan
Terdakwa ditahan, maka maksimal 400 hari sidang.
Ya, Wakil Presiden Jusuf Kalla mengajukan diri sebagai pihak terkait dalam gugatan syarat cawapres di Mahkamah Konstitusi.
Yang diajukan oleh Partai Perindo.
Jika gugatan ini dikabulkan, maka peluang Jokowi JK jilid 2 terbuka lebar.
Secara mengejutkan, Wakil Presiden Jusuf Kalla atau JK masuk sebagai pihak terkait dalam gugatan.
Yang diajukan Partai Perindo ke Mahkamah Konstitusi.
Terkait syarat pengajuan cawapres. Ya kan?
Hal ini tentu saja menimbulkan pertanyaan besar soal kemungkinan duet Jokowi JK terulang kembali di Pilpres 2024.
Dikutip dari laman detik.com, konsultan politik Denny JA menilai manuver babak kedua.
Agar JK maju menjadi cawapres kembali akan mengubah peta politik.
Denny mengatakan gugatan uji materi terhadap pasal 169 huruf N Undang-Undang Nomor 7 Tahun 2000.
Tentang pemilu ini menjadi punya legal standing.

Menurut Denny, keputusan MK nantinya menjadi hak krusial.
Karena tak hanya menentukan konstelasi pemilu 2019, tapi juga konstitusi Indonesia ke depan.
Namun, jika MK memutuskan gugatan uji materi sebelum 10 Agustus dan gugatan tersebut dikabulkan,
Maka peluang Jokowi JK Jilid 2 terbuka lebar.
Sementara itu, dua partai politik pendukung Joko Widodo pada pemilihan presiden 2019.
PDIP, dan Perindo mempersilahkan Wakil Presiden Yusuf Kala melakukan uji materi Undang-Undang Pemilu.
Ke Mahkamah Konstitusi.
Hal ini dirasa perlu dilakukan untuk kepastian hukum bagi Yusuf Kala sendiri.
PDIP menganggap uji materi yang dilakukan oleh Yusuf Kala sesuai aturan dan undang-undang yang berlaku.
Jika sudah tuntas proses di Mahkamah Konstitusi,
Hal ini akan menjadi titik terang mengenai nasib Yusuf Kala terkait diperbolehkan.
Atau tidaknya Yusuf Kala untuk kembali maju dalam bursa calon wakil presiden tahun 2019.
Justru itu bagus ya, supaya nanti.
Ada kepastian dalam untuk Pak JK yang pernah menjadi wakil presiden.
Apakah masih diperbolehkan oleh konstitusi dan perundang-undangan kita untuk maju kembali.
Sebagai calon wakil presiden ya.
Maka pengujian ke MK itu menjadi penting untuk agar Pak JK memiliki memperoleh ya.
Kepastian hukum tersebut.
Partai pendukung Jokowi yang lain, Perindo, mendukung penuh langkah uji materi Undang-Undang Pemilu.
Perindo yakin uji materi akan lolos dan Jusuf Kalla akan kembali mendampingi Jokowi pada pemilihan presiden tahun depan.
Sementara dari kubu oposisi tidak ingin menanggapi terlalu jauh langkah uji materi Undang-Undang Pemilu.
Yang dilakukan oleh Wakil Presiden Yusuf Kala.
Partai Demokrat menghargai apa yang dilakukan oleh JK sebagai seorang warga negara.
Namun Demokrat menyampaikan agar masyarakat dan hakim MK melihat bagaimana undang-undang pemilu ini dibuat dan terbentuk di masa lalu.
Dua periode itu ya sudah, mau dia berturut-turut atau mau terpisah, itu adalah dua kali masa jabatan.
Bahkan banyak yang menyatakan kenapa Bapak tidak masuk lagi, kan tidak dua periode.
Nah, jadi sekali lagi kita persilahkan kepada para hakim Mahkamah Konstitusi untuk kemudian memberikan yang terbaik.
Tetapi insya Allah ya.
Belajarlah pada sejarah negara kesatuan Republik Indonesia terdahulu bahwa memang ada baiknya ada pembatasan semacam itu.
Partai Keadilan Sejahtera menegaskan mengenai sikapnya yang sudah jelas mengenai Undang-Undang Pemilu.
Nah, tadi malam ada 10.000 unit APD.
Yang oleh Bapak Menteri Kesehatan.
Sudah didistribusikan ke seluruh rumah sakit.
Yang sudah sangat kritis APD.
Nah, sisanya ada 95.
Ada di Bandung dan ada di Bogor.
Nah, inilah sisa ini yang sejumlah 95.
Akan kita prioritaskan di Pulau Jawa dulu, sama Bali.
Kemudian beberapa provinsi lainnya di luar Pulau Jawa.
Nanti secara paralel kita akan kirim.
Prioritas utama adalah Jakarta.
Dan saya mengatakan kepada Gubernur DKI.
Kami gugus tugas akan mendukung penuh.
Segala kebutuhan dan segala hal yang berhubungan dengan penanganan ini.
Kepada DKI. Kenapa?
DKI ibu kota negara kita.
Kemudian DKI juga.
Pusat pemerintahan dan penduduk yang sangat banyak.
Demikian juga seluruh kedutaan negara sahabat ada di sini.
Dan kita terbuka untuk mendapatkan bantuan dari siapa saja saat ini.
Terbuka, sangat terbuka. Negara-negara lain juga.
Dari awal, dari awal.
Beberapa negara telah menawarkan bantuan.
Seperti Singapura, ya, kemudian China dan juga Korea.
Termasuk juga Australia.
Pak Dubesnya sudah sempat WhatsApp saya.
Satu hari tidak sempat saya balas, kelupaan.
Saya telepon atase pertahanan.
Kami sangat menghargai.
Partisipasi dari pemerintah Australia.
Saya minta langsung berkomunikasi dengan.
Staf yang ada termasuk dengan Kementerian Luar Negeri.
Sehingga dalam ancaman bencana begini.
Tidak ada negara yang betul-betul.
Mampu mengatasi sendiri.
Amerika saja itu sempat.
Juga dari Italia.
Sempat menelpon ke salah satu pejabat kita.
Untuk meminta bantuan APD.
Nah, kita sendiri ya kurang begitu mengetahui.
Industri tekstil kita ternyata sesuatu yang cukup mengembirakan.
Jadi diperlukan di negara lain.
Sementara kita perlu juga, kita baru tahu dari.
Karena kita eksportir tekstil dan lain sebagainya ya Pak Doni.
Tapi kalau kita lihat ini kan semakin banyak tes dilakukan.
Ini akan kelihatan ya penyebarannya.
Dan mungkin ke depan itu sudah masuk ke daerah-daerah. Nah.
Beberapa daerah juga sudah ada kasus positifnya ya.
Fasilitas di daerah itu kan jauh berbeda.
Dari misalnya di perkotaan seperti Jakarta.
Fasilitas kesehatannya, jumlah dokternya, dan lain sebagainya.
Ini bagaimana supaya tidak keteteran juga di situ?
Apa strateginya memastikan bahwa ini semua siap?
Sebelum daerah itu terkena lebih.
Panglima TNI, Kapolri, Kementerian BUMN.
Sudah mengalokasikan rumah sakit mereka untuk digunakan di daerah.
Kemudian Bapak Menteri PUPR telah menyanggupi.
Untuk merenovasi seluruh rumah sakit yang ada di daerah.
Yang bisa digunakan untuk COVID-19.
Artinya apa? Pemerintah pusat memberikan dukungan penuh.
Kepada daerah, apa yang mereka butuhkan.
Nah, memang beberapa perlengkapan yang diinginkan.
Tidak bisa seketika dipenuhi karena ya kita sudah datangkan.
Dari sejumlah negara. Tetapi yang jelas, pemerintah pusat.
Tidak mungkin melepaskan tanggung jawab begitu saja. Ya.
Kemudian juga unsur-unsur pusat yang ada di daerah.
Itu boleh digunakan oleh pemerintah daerah.
Jadi gubernur itu sekarang adalah komandan.
Memiliki kewenangan komando, memiliki kekuatan untuk melakukan.
Hal-hal termasuk juga penegakan hukum.
Karena sudah ada susun gugus tugas dan dalam hal ini juga bisa.
Menggunakan aparat kepolisian. Kalau ini bisa sinergi.
Sinergitasnya ini berlangsung dengan baik, maka daerah itu.
Nggak perlu apa namanya.
Sendirian, ya nggak mungkin sendirian. Dan.
Harus mau tidak mau dilengkapi oleh APD itu, ventilator.
Dan segala macam yang dibutuhkan kan.
Sangat betul, ya sangat betul. Jadi seluruh kebutuhan daerah.
Tentu akan disupport dari pusat ya. Nah, kemudian yang kedua.
Daerah sendiri ini untuk pelajaran ya, sekali lagi untuk pelajaran.
Bahwa daerah harus mengatur dirinya ke depan agar ada dana cadangan.
Ada dana apa namanya darurat ya.
Dan ini butuh kebijakan politik di tingkat provinsi, kabupaten, kota.
Para ketua DPRD, kemudian pengambil kebijakan harus bisa bekerja sama.
Mungkin dana desa juga bisa dialokasikan ya.
Dana desa, Menteri Keuangan, kemudian Menteri Dalam Negeri dan juga Menteri Desa.
Sudah memberikan instruksi ya bahwa dana desa bisa digunakan untuk
Kepentingan COVID ini. Nah, di daerah sendiri, kalau toh memang terbatas.
Fasilitas kesehatan yang ada, rumah sakit yang ada, jangan kehilangan inisiatif.
Di tingkat kecamatan katakanlah, mereka bisa mungkin menambah ruang-ruang darurat misalnya. Ya.
Dengan kemampuan yang ada di tingkat kecamatan. Mungkin tidak semua kecamatan di Indonesia.
Kecamatan tertentu. Ya, dengan apa gotong royong? Ya, mungkin ada aulanya milik kecamatan.
Yang cukup raya ya, mungkin sementara di apa namanya di
Tata kembali, dikosongkan, kemudian bergotong royong menempatkan tempat tidur ya di tempat itu.
Nah, kemudian merawat orang-orang tua misalnya, ya dimasukkan situ, diisolasi dulu.
Nggak boleh ada yang mendekat, ya ada mereka juga dilarang keluar.
Artinya kalau ini bisa dilakukan, bukan hanya di tingkat desa, bahkan di tingkat RT RW.
Ini bisa dilakukan upaya untuk melindungi masyarakat yang ada.
Sehingga kerjasama ini akan sangat membantu mengurangi penyebaran virus.
Tetapi kalau semuanya santai-santai saja dan semuanya masih menunggu segala sesuatunya.
Dari atasan, dari pimpinan, ya dari tingkat pusat, ya sulit.
Sebagai kepala gugus tugas, worst case scenario yang dibayangkan bagaimana?
Karena kalau kita sudah masuk bulan April, Mei.
Itu kan sudah ada.
Inilah istilahnya masuk bulan puasa dan Lebaran.
Bagaimana Pak Doni?
BNPB sendiri ini tanggap darurat sampai akhir Mei.
Apa kira-kira yang kita bisa bayangkan yang akan terjadi?
Akhir Mei ini, Pak Doni.
Kalau ternyata Indonesia memang jumlahnya itu membludak yang positif dan lain sebagainya.
Apa yang bisa disiapkan dan betul betul dijalankan itu strateginya?
Jadi yang kemarin itu apa namanya itu surat tentang status bencana dalam keadaan tertentu.
Ya.
Bencana dalam keadaan tertentu.
Itu lebih kepada manajemen.
Di mana BNPB ya harus memiliki akuntabilitas dalam mengelola keuangan.
Kita sudah mulai terlibat sejak akhir Januari.
Kemudian juga Februari.
Kemudian awal Maret.
Nah, sampai dengan Maret kemarin belum ada provinsi yang menetapkan status darurat.
Jadi sebenarnya surat itu tidak mencerminkan situasi darurat sampai dengan tanggal 29 Mei.
Bisa saja lebih dari situ atau bisa.
Ini lebih kepada manajemen administrasi, ya kepada keuangan.
Nah, yang menentukan status darurat itu adalah yang pertama pemerintah daerah.
Gubernur, wali kota, atau bupati.
Status darurat ini ditentukan oleh pemerintah daerah.
Setelah mereka menetapkan status, apakah siaga darurat atau tanggap darurat.
Maka sepanjang itu.
Ditetapkan oleh pemerintah daerah tanggal waktunya.
Maka sepanjang itu daerah dibenarkan untuk menggunakan dana.
Kemudian pemerintah pusat pun dengan.
Ya dengan segala kewajibannya juga akan pasti mensupport daerah.
Jadi sampai kapan ini berlangsung ya kita tidak tahu.
Tapi sebagai kepala gugus tugas, worst case scenario yang dibayangkan bagaimana?
Karena kalau kita sudah masuk bulan April, Mei itu kan sudah ada.
Inilah istilahnya masuk bulan puasa dan Lebaran.
Bagaimana Pak Doni?
Untuk ya istilahnya.
Yang pertama tentang status, kita tentu mengikuti dinamika.
Kalau ini makin bertambah, ya, terus tiba-tiba kita mengubah status menjadi transisi darurat.
Berarti kan menganggap sudah selesai.
Padahal belum tentu ya.
Jadi seberapa lama sangat tergantung.
Nah, kalau kita bisa sama-sama yang sekarang ini sehat, kita tetap pertahankan menjadi tetap sehat.
Yang kurang sehat harus kita upayakan menjadi sehat.
Yang sakit bisa kita obati menjadi sembuh. Ya.
Mungkin cepat prosesnya.
Tapi kalau kita kurang peduli, ya masih anggap enteng, masih anggap ah nanti kan apa namanya, ya biar aja lah ini kan semua udah takdir, ya.
Itu bisa lebih lama lagi.
Tapi bagaimana tim di bawah Pak Doni, cukup solid sekarang?
Organisasinya melibatkan siapa pakar-pakarnya dan sudah satu visi?
Solid. Orang-orang yang terbaik.
Kemarin memang agak susah ya.
Agak susahnya karena kan banyak latar belakang keilmuan sebagainya.
Tetapi ya karena saling bertemu, saling berkomunikasi, alhamdulillah sekarang semuanya sudah berada pada satu rel.
Pak.
Doni sendiri mungkin ini yang terakhir ya, bagaimana tips mungkin untuk menjaga kesehatan, untuk tetap fit, apa apa saja yang dilakukan oleh Pak Doni sendiri.
Bagaimana melakukan social distancing dengan setiap hari dikerumuni begitu banyak orang gitu.
Karena paling penting ini Pak Doni harus menjaga kesehatan.
Ya, saya harus jaga stamina. Saya sudah beberapa minggu ini tidak pulang, saya tidur di kantor.
Dan tiap hari saya didukung oleh staf yang juga profesional di sini, sangat baik, sangat bagus.
Ya, sehingga stamina bisa terjaga.
Ya, hanya yang sedikit agak repot itu karena menyamakan frekuensi ya.
Karena banyak sekali pendapat, banyak sekali yang punya argumen.
Saya bilang sekarang ini kepala negara kita Pak Jokowi.
Ya. Mari kita sebagai warga negara yang baik harus
Ikut dengan keputusan politik kepala negara.
Jangan lagi dibawa ke kiri ke kanan, nanti habis tenaga kita.
Jadi itu mungkin pesan saya ya.
Di mana sekarang ini kita harus ikut dalam suatu rel, lokomotifnya ada di depan.
Kita adalah penumpang-penumpang yang di gerbong.
Kalau kita sebagai penumpang tidak tertib, nanti kiri kanan, nanti gerbongnya salah satu jatuh.
Gerbong bisa jatuh semua. Ya.
Jadi sekali lagi saya sangat berharap.
Ya, seluruh kekuatan bangsa kita bisa bersatu padu.
Mendukung apa pun keputusan yang sekarang lagi diambil.
Ya, oleh Bapak Presiden, oleh Kepala Negara.
Nah, kalau kita bisa saling mendukung, saling melengkapi, ya.
Masalah ini kita atasi dengan baik.
kita bisa menghadapi
Sesuai dengan keinginan gugus tugas.
Semua, semua, semua punya keinginan.
Yang pertama yang sehat harus tetap sehat.
Yang kedua, yang kurang sehat harus menjadi sehat.
Yang ketiga, yang sudah terlanjur sakit diobati sembuh.
Iya, terima kasih banyak Pak Doni.
Kita juga mengharapkan tetap sehat selalu.
Dan ya, demikian Insight with Desi Anwar kali ini.
Dengan Doni Monardo sebagai kepala dari BNPB.
Dan juga ketua ya dari gugus tugas percepatan penanganan COVID-19.
Memang ini informasi ini penting untuk didengarkan.
Penting untuk dipahami.
Dan paling penting untuk dijalankan.
Kedisiplinan itu harus kita terapkan.
Dan ini menurut saya mulai dari diri sendiri.
Kita harus bertanggung jawab terhadap apa yang kita lakukan.
Social distancing, jaga jarak itu mutlak harus dilakukan.
Jangan dianggap remeh.
Dan kita juga harus menjaga supaya kita tetap sehat.
Dan siapa tahu juga kita memiliki positif ya.
Tapi tanpa gejala.
Inilah yang harus kita semua patuhi lah.
Cuci tangan yang sering.
Dan juga yang lebih lagi itu peduli ya terhadap mereka yang rentan atau vulnerable.
Dan apalagi kita juga harus berapresiasi terhadap ya garda terdepan kita.
Yaitu perawat kita, dokter kita, dan semua pelayanan kesehatan kita.
Jangan sampai kita menambah kesusahan ya terhadap apa yang sekarang merupakan perang.
Terhadap wabah COVID-19.
Sehingga ini harus melibatkan kita semua.
Dan semoga kita berhasil untuk memerangi wabah COVID ini dengan waktu yang cepat.
Demikian Insight with Desi Anwar.
Anda juga dapat menyaksikan program ini di cnnindonesia.com.
Dan juga tentu saja di YouTube ya, Insight with Desi Anwar.
Social distancing atau jaga jarak.